Memberikan banyak kesaksian pada saat persidangan Andin.
Semoga Allah kasih jalan ke kita.
Untuk bisa selidikin kasus ini ya.
Yaudah kalau gitu terima kasih ya, Rafael.
Assalamualaikum.
Setelah Pak Jaja meninggal.
Masa gue nyerah dalam penyelidikan ini?
Segini aja usaha gue buat bersihin nama baik Andin.
Apa gue coba tanya-tanya istrinya Pak Jaja ya?
Bisa-bisanya mereka nyelidikin barang-barangnya Roy.
Gimana kalau sampai bocor gue hamil karena Roy?
Gue harus pantau pergerakan Michelle sama Erlangga.
Karena sekarang gue udah save nomornya Michelle.
Berhasil.
abis ini udah dibisa
Anting.
Gak curiga sama.

masa gue tau ya
Udah dari sekolahnya Rena.
Dan mama udah ketemu sama Rena.
Terus mama udah dapet dong? Udah dapet kan antingnya?
Berarti Mama sekarang cepet jual anting itu.
Kalau bisa ke toko perhiasan yang paling jauh.
Elsa, Mama belum bisa dapetin anting itu.
Soalnya tadi waktu Rena udah mau kasih antingnya ke mama.
Bel sekolahnya keburu bunyi.
Jadi dia mesti buru-buru masuk ke dalam kelas.
Lagi pula tadi Nino sempat datang ke sana.
Mama juga nggak tahu ngapain Nino ke sana.
Dan Nino tadi sempat dengar pembicaraan mama.
Tapi dia tadi sempat nanya sama mama.
Ngapain kamu kemarin sempat datang ke sekolah Rena?
Dan bongkar isi tasnya dia.
Tapi mama udah kasih penjelasan.

Kalau mama mencari anting sebelahnya itu.
Supaya kalau mama jual, nilai jualnya itu nggak rendah.
Ya mudah-mudahan aja Nino bisa percaya sama mama ya.
Ma, ada-ada aja sih, Ma.
Yaudah, Mah. Udah dulu teleponnya ya, Ma.
Kata Acus, mama sama papa cerai.
Capek enggak kok, Om.
Cuman saya sebenarnya nggak tahu pasti sih.
Mereka mau cerai.
Masa dia nggak tahu soal ini?
Ini kenapa masalah anting jadi ruwet begini sih?
Mama juga sih.
Dari dulu gue udah suruh jual itu anting.
Tapi ini udah bertahun-tahun gak dijual juga.
Ada aja sih, Ma.
Aku mau nanya sesuatu sama kamu.
Oh ya, mau tanya apa? Tanya aja, sayang.
Kalau Andin dan Aldebaran.
Mbak Andin mau cerai?
Kok gue gak tahu?
Kenapa mama sama papa gak pernah cerita?
Apa Nino tahu dari mama?
Tapi kenapa mama gak cerita ke gue sih?
Sayang, dengerin aku ya.
Aku nggak tahu dan aku nggak mau ngurusin.
Aku tuh heran deh sama kamu.
Kamu tuh kenapa sih masih mau ngurusin Mbak Andin aja?
Masa sih Mbak Andin sama Al mau cerai?
Nino tahu dari siapa?
Kok gue gak tahu soal ini?
Ya, pelajaran hari ini udah selesai.
Terima kasih semuanya.
Asik juga itu.
Lo di mana sekarang?
Lagi di kampus.
Baru selesai ngajar, kenapa?
Gue mau ketemu sama lo sekarang.
Gue ke sana ya.
Mau ketemu sama Mbak ada apa sih?
Kita ketemuan aja dulu ya.
Yaudah, kita ketemu di cafeteria di.
15 menit lagi gue sampai sana ya.
Selamat siang, Pak.
Kayaknya Bapak hari ini seneng banget ya.
Saya juga sempat dengar tadi.
Peserta rapat.
Semuanya.

Ini soal.
Kemarin.

Besok kamu ke rumahnya Ren.
Berikan uang duka buat istrinya.
Ada yang harus saya kerjakan lagi, Pak?
Saya permisi, Pak.
Apa Andin juga akan maafin gue?
Kalau dia juga tahu soal pajak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rafael, Om ganggu nggak?
Enggak, Kom. Ada apa ya?
Om cuma mau tanya soal perkembangan penyelidikan kamu.
Terhadap saksi yang di persidangan Andin waktu itu.
Apa ada kabar terbaru?
Saya menemui jalan buntu.
Saksinya meninggal, Om.
Padahal saya belum sempat berbicara sama saksi itu.
Om turut sedih dengarnya.
Padahal saksi itu.
Yang memberikan banyak kesaksian pada saat persidangan Andin.
Semoga Allah kasih jalan ke kita.
Untuk bisa selidikin kasus ini ya.
Yaudah kalau gitu terima kasih ya, Rafael.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Setelah Pak Jaja meninggal.
Masa gue nyerah dalam penyelidikan ini?
Segini aja usaha gue buat bersihin nama baik Andin.
Apa gue coba tanya-tanya istrinya Pak Jajang?
apa kekuatan dari om
apa kekuatan dari om
Sampai juga.
Bu Bos, saya permisi ke belakang dulu ya.
Sekarang beresin tasnya. Oke.
Misi, Bu.
Eh, mainannya taruh dulu ya.
Taruh dulu sini.
Rena, sini deh.
Rena suka ngelamun di sekolah.
Aku gak mau mama sama papa pisah.
Aku mau punya adik.
Punya adik ya?
Kalau gitu nanti malam kita doakan ya, sayang, ya.
Semoga mama sama papa jangan sampai pisah.
Februari. Beli sekarang.
Ini Mbak, gue mau nanya.
Emang lo mau cerai ya?
Kenapa sih lo gak pernah cerita?
Kamu tahu dari mana kalau Mbak mau cerai?
Tau dari mana kalau misalkan aku mau cerai?
Gue nggak tahu sih.
Dan gue juga gak nanya soal itu.
Tapi kenapa sih lo gak cerita ke gue?
Maaf ya kalau misalkan Mbak nggak cerita.
Menurut Mbak, kenapa Mbak nggak cerita? Karena ini bukan.
Urusan kamu, Elsa.
Ini urusan rumah tangga Mbak.
Ya tapi ini kan hal besar, Mbak.
Kenapa gue harus taunya dari Nino coba?
Cuma akhir-akhir ini beban di pikiran Mbak emang lagi banyak aja.
Ya.

harus luar sakit gak n thy